Puluhan rumah di permukiman pada Jalan Bangka Buntu 1 Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Senin malam ludes terbakar api.
Padatnya permukiman membuat api dengan cepat membesar dan merambat ke sejumlah rumah warga yang berhimpitan.
Diperkirakan puluhan rumah warga di 3 RT, RT 6, RT 7, dan RT 8 yang berada di kawasan RW 5 hangus terbakar.
Sebanyak 13 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi guna memadamkan api.
Makin membesar, makin melebar ke mana-mana. Itu objek yang terbakar apa, Bang? Itu rumah dan warung kayaknya sih. Menurut Kapolres Metro Jakarta Selatan, sebanyak 180 kepala keluarga dan 543 jiwa terdampak kebakaran.
Petugas sudah menyiapkan 3 titik.
Lokasi pengungsian di Masjid Al-Aqwam, di Jalan Bangka Buntu 2, dan di depan ruko yang tak jauh dari lokasi kejadian.
Selain itu, petugas juga akan segera membangun dapur umum untuk menyuplai kebutuhan warga.
Sedang melakukan pengamanan di TKP kebakaran.
Kebakaran diduga terjadi dimulai jam
19.30 di RW 5, Kelurahan Pela Mampang, Kecamatan Mampang Prapatan.
Untuk penyebab pasti kebakaran masih dalam proses penyelidikan dari pihak kepolisian.